Baik, kita ke informasi pertama, pemerintah Indonesia memutuskan mengurangi karantina bagi PPLN atau pelaku perjalanan luar negeri.
Dari sebelumnya 5 hari menjadi 3 hari.
Kebijakan ini akan diberlakukan pada 1 Maret 2022 atau hari ini.
Kebijakan karantina 3 hari ini hanya berlaku bagi PPLN yang sudah menerima vaksin booster.
Selain itu, kebijakan sponsor penjamin untuk pengajuan elektronik visa turis juga dihapuskan.
Karena dinilai memberatkan wisatawan asing yang ingin masuk ke Indonesia.
Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Kebijakan karantina akan dihapuskan sepenuhnya bagi PPLN pada April 2022 mendatang jika kondisi semakin membaik.
Setelah mendengar masukan dari para pakar dan juga menganalisa data-data yang ada.
Maka pada 1 Maret mendatang, pemerintah hanya akan memperlakukan karantina 3 hari.
Bagi PPLN yang sudah vaksinasi lengkap dan juga booster.
Selain itu, pemerintah juga akan melakukan uji coba tanpa karantina bagi PPLN yang datang ke Bali.
Dan direncanakan akan berlaku pada tanggal 14 Maret mendatang dengan beberapa persyaratan di antaranya.
Bisa saja 14 Maret ini kita percepat ke tanggal berapa.
Kalau data-data nanti selama minggu ke depan angkanya itu membaik.
Karena di Bali kelihatannya kemarin kami lihat selama beberapa minggu terakhir.
Angkanya terus membaik.